9,12 triliun rupiah dana asing masuk ke Indonesia dari pasar surat berharga negara atau SBN.
Sejak minggu pertama hingga kedua Mei 2021.
Bank Indonesia menilai masuknya aliran modal asing ini tidak terlepas dari meredanya kepanikan investor global.
Karena pandemi COVID-19 yang melanda hampir di seluruh dunia.
Dengan masuknya dana asing ini, Bank Indonesia melihat setidaknya ada dua hal yang positif.
Pertama, terhadap penurunan suku bunga imbas hasil surat utang pemerintah tenor 10 tahun.
Selain itu, BI melihat adanya penguatan nilai tukar rupiah di pasar falas.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo optimis dengan masuknya dana segar ini akan terus membawa nilai tukar rupiah menguat terhadap dolar Amerika.
Pada penutupan perdagangan 28 Mei 2020, nilai tukar rupiah berada di level 14.715 per dolar Amerika Serikat.